Ada apa sih rame-rame?
Kiamat lagi ya, mau tolong kiamat, mau tolong kiamat. Bang Ustadz, ini lurus terus, Bang Ustadz.
Terus, jalan terus.
Ke kiri atau ke kanan udah Ustadz?
Menurut antum kiri.
Bang Ustadz, lama banget sih jalannya.
Bang Ustadz lemes ya?
Antum jangan cerewet ya.
Antum ngetawain anak.
Senang antum melihat ane menderita.
Antum juga senang.
Disuruh pakai baju Amboi nggak mau.
Baju antum bau perengus.
Bau lap dapur baju antum.
Kalau anak pakai baju antum.
Kepintaran ana tenggelam sama aroma baju antum.
Antum beliin ane baju ya.
Pakai fulus antum.
Diet ana berhasil.
Sekarang baju anda kebesaran.
Karena ana sudah kurus.
Ini katorang.
Tapi kontrol, tapi bukan kayak macam gini, sepi, Tro.
Ente gue ajak kontrak tempat yang sepi.
kalau tempat yang ramai
Tran tu kalo dia muncul.
Lari lagi.
Masa jalan itu.
Gue juga bingung, Pleng.
Orang yang aneh itu datang lagi gimana ya?
Ya larilah.
Lo gak ngerti banget sih.
Minggir, minggir, minggir.
aduh ga tro
Kalau masalah begini.
Beta seng berani.
ale aja yang angkat dia
gue ga berani
Beta seng berani.
Gua gak berani.
Beta seng berani.
Aja lah.
Ada apa sih rame-rame?
Mama e.
Katro aja yang berani.
kamu yang berani mak
kiamat sudah dekat
Pencarian kita selesaikan saja sampai di sini, Ang.
Bahasa kamu jadi formal.
Ini kamu kenapa? Kamu lagi kesambet?
Tapi emang beneran kamu nyerah ini teh?
Yang bilang nyerah siapa?
Kagak ada dalam kamus hidup gua kata nyerah, Ang.
Gua tuh cuman kita jangan buang-buang waktu mencari hal yang nggak tentu. Ya.
Kan belum jelas Zulkiflinya di mana.
Kalau kita cuma diem aja juga, nggak bakal nemuin apa-apa, toh.
Gak bakal dapat hasil apa-apa.
Baru kemarin lo ngomong ke gue.
Siapa yang sabar, dia akan beruntung.
Masa kita mau didiemin baik?
Nggak mungkin lah.
Temen saya udah inget itu.
Tapi benar kata Ustadz Sepuh juga.
Kita itu jangan berhenti berikhtiar.
Harus tetap berusaha.
Karena usaha mah gak pernah tuh ngianatin hasil.
Udah zuhur ini teh.
Baru jam 9.
Itu suara siapa ya?
Kayak suara Pajul.
Kita ke sana yuk.
Jangan-jangan Ustadz Zulkifli ya?
Udah ke sana aja.
Mudah-mudahan ini Pak Zulkifli.
Allah Maha Baik.
Antum kapan beliin ana baju?
Ana makin kagak betah nih.
Di sebelah sana ada butik.
Antum junior ana yang paling berbakti, Irman.
Kalau nanti di akhirat antum nyasar.
Antum sebut nama ana 3 kali.
Terima kasih udah Ustaz.
Mekah. Antum.
Makasih ya udah Ustadz.
Ente gak usah caper.
Kagak usah caper.
Pak Jul ini keterlaluan ya.
Bapak bilang keterlaluan.
Bapak tahu nggak sekarang itu jam berapa?
Nah, baru aja.
yang keterlaluan itu
saya atau bapak bapak

saya atau bapak bapak
Yang keterlaluan itu.
Saya atau bapak-bapak?
Ya pasti Pak Jul lah.
Tadi saya ajan subuh di waktu yang tepat.
Bapak-bapak nggak ada yang muncul.
Nah, sekarang saya azan di waktu yang nggak tepat.
Kenapa bapak-bapak muncul?
Ah, bener juga kata dia tuh.
Jangan-jangan bener tuh Ustadz Zulkifli tuh.
Bisa jadi tuh.
Bang Ustadz kagak kenapa-napa kan, Bang Ustadz?
Ini berapa ya, Bang Ustadz?
Nine. Pinter banget Bang Ustadz.
Memangnya anak-anak kecil yang baru belajar ngitung?
Tadi perlu ngetes-ngetes.
Antum sama ana jauh lebih tinggi ana ilmunya.
Allah. Ya ngebut-ngebut kalau di jalanan.
Dia punya rem kau, ha?
Itu anaknya nabrak anda ya?
Antum kagak diajarin sama orang tua antum, hah?
Ini jalanan bukan sirkuit balapan.
Semua ada aturannya.
Pakai pikiran antum, jangan pakai dengkul.
Kenapa diam?
Hah, kenapa diam?
Maaf bang, saya lagi buru-buru bang.
Ana jauh lebih buru-buru.
Enak aja antum ngomong sembarangan buru-buru.
Dia buru-buru karena pitinya hilang buat beli obat bapaknya.
Tidak.
Bawa motor jangan ngebut ngebut.
Bisa celakain orang dan diri antum sendiri.
beli aja rem bang
hah kau ini
Pocong.

ya balik aja
Eh, mau ngebut.

Makasih ya. Salam.
Waalaikumsalam.